Menyembur hingga 35 meter di atas permukaan tanah, warga Ngawi kini dihebohkan oleh sumur-sumur kering milik petani yang justru mengeluarkan gas.
Sebagian warga khawatir dengan kondisi ini, mengingat gas tersebut begitu mudah terbakar saat disulut api.
Api yang menyala ini berasal dari gas yang keluar dari sumur pompa milik petani di Desa Bendo, Kabupaten Ngawi.
Sumur yang mengering saat musim kemarau kini justru mengeluarkan gas yang mudah terbakar jika disulut api.
Tak hanya satu, diperkirakan setidaknya ada sekitar 5 sumur pengairan sawah milik petani yang mengeluarkan gas.
Kebanyakan, sumur yang mengeluarkan gas merupakan sumur pengairan sawah yang sudah tidak dipakai pemiliknya karena sumber airnya sudah habis.
Kejadian ini cukup menghebohkan warga sekitar.
Mereka berdatangan ke lokasi dan mencoba menyulut api di sumur yang mengeluarkan gas yang mudah terbakar itu.
Ya, menurut saya itu termasuk.
Fenomena alam.
Di sini itu ada empat.
Yang pertama itu di sana ada semburan air itu.
Yang di sini tuh ditemukan 3.
Yaitu sumur ada gasnya beserta nyala apinya.
terus kalau menurut mbak gimana mbak
Khawatir nggak dengan adanya seperti ini?
Ya, menurut saya itu sebenarnya itu bagus.
Cuman ya menurut warga itu khawatir jika terjadi apa-apa.
Termasuk harus waspada juga.
Ini sumur buat ngairin sawah.
Ya, musim kemarau ini udah keluar air, terus keluar gas tuh. Pompa.
Masih bisa dipakai, Pak?
Sudah nggak bisa dipakai.
Terus padinya gimana, Pak? Ya.
Padinya sudah mengering, ya mati.
Sebagian warga mengaku khawatir dengan banyaknya sumur gas di musim kemarau ini.
Karena dinilai berbahaya.
Banyak pemilik sumur yang menghentikan aktivitasnya.
Dan membiarkan tanaman padinya berlahan mati kekeringan.
Inam Tohari, Ngawi, Jawa Timur.